Target besar dicanangkan dalam Rakornas PB Esports Indonesia.
Ketua Umum PB Esports Indonesia Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan menegaskan keinginannya.
Agar e-sports bisa membantu pertumbuhan ekonomi Indonesia.
ketua umum pb esports indonesia jenderal polisi purnawirawan budi gunawan ingin esports bisa membantu pertumbuhan ekonomi
Kota. Ketua Umum PB Esports Indonesia, Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan, ingin esports bisa membantu.
Pertumbuhan ekonomi. Yang kedua, mampu merumuskan dan menyusun dan membangun visi PBSI, baik itu jangka 1 tahun dan 5 tahun ke depan.
Sehingga PBSI menjadi organisasi yang betul-betul dapat dibanggakan.
Menjadi organisasi cabang olahraga.
Yang terbaik lah dari cabang olahraga yang lainnya.
Serta yang terpenting juga membantu pertumbuhan ekonomi dan menciptakan lapangan pekerjaan.
Selain itu, Budi Gunawan juga menantang pengurus PB Esports Indonesia.
Bisa mengembangkan ekosistem e-sports di Indonesia, terutama dalam menciptakan games yang berdaya saing internasional.
Mampu merumuskan dan mengembangkan ekosistem olahraga e-sport.
Khususnya pengembangan produk-produk games yang dapat bersaing di dunia internasional.
Sehingga produk-produk ekspor dalam negeri ini dapat merajai di pasar dalam negeri kita.
Seperti saat ini dikuasai oleh game-game dari luar negeri.
Dalam kesempatan ini, PB Esports Indonesia melakukan sosialisasi desain besar program kerja, regulasi, hingga menyerap rekomendasi.
Kegiatan ini juga sekaligus memperingati HUT yang kedua PB Esports Indonesia.
Kegiatan ini juga sekaligus memperingati HUT yang kedua PB Esport Indonesia.